Otopsi ulang terhadap jenazah Brigadir Yosua Hutabarat dilakukan pada Rabu 27 Juli 2000.
Ekshumasi atau pembongkaran makam rencananya akan melibatkan pihak keluarga.
Yaitu 5 orang anggota dari Pemuda Batak Bersatu yang ditunjuk oleh pihak keluarga sebagai penggali kubur.
Jenazah dari Brigadir Yosua Hutabarat kemudian akan dibawa ke RSUD Sungai Bahar.
Untuk dilakukan autopsi ulang oleh 10 dokter forensik yang terdiri dari 3 dokter forensik dari kepolisian.
Dan 7 dokter lainnya dari Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia.
Brigadir Yosua Huta Barat tewas diduga pada 8 Juli 2000.
Dan kemudian dilakukan otopsi yang pertama kalinya.
Di hari yang sama.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Setelah dibawa ke rumah duka pada keesokan harinya atau Sabtu 9 Juli 2020.
Jenazah disuntikan formalin karena baru dimakamkan pada Senin 11 Juli 2000.
Pertanyaan yang kemudian muncul.
Apakah otopsi ulang terhadap jenazah yang sudah dimakamkan dengan jeda waktu yang cukup lama?
Masih akan efektif.
Untuk menggali informasi terkait dengan penyebab kematian dan juga sebagainya.
Menurut keterangan dari dokter forensik Baiti Adiati yang diwawancara CNN Indonesia pada Selasa pagi,
Hal itu akan bergantung pada kondisi jenazah setelah dilakukan ekshumasi.
Berikut keterangan selengkapnya.
Adapun jaringan lunak karena tadi proses pembusukan.
Mungkin saja luka-luka yang terdapat pada jaringan lunak sudah tidak dapat ditemukan lagi.
Tapi kembali, semua bergantung pada kondisi jenazah.
Karena kadang-kadang lingkungan dan juga kondisi-kondisi tertentu itu bisa saja kita masih bisa temukan.
Oleh karena itu nanti tim pemeriksa kedua ini akan bekerja secara cermat dan teliti.
Baik itu menelaah hasil otopsi pertama maupun kemudian melakukan penelaahan secara langsung.
Yang kedua ini.
Sementara itu RSUD Sungai Bahar telah merampungkan sejumlah persiapan teknis di antaranya.
Dengan menyiapkan tiga ruangan yang terdiri dari satu kamar jenazah dan satu ruang tunggu serta satu ruang untuk koordinasi.
Selain itu pihak dari RSUD Sungai Bahar juga memasangi kain di sekitar area kamar jenazah.
Untuk mengantisipasi adanya masyarakat yang ingin turut menyaksikan proses otopsi ulang.
Mengingat kasus ini cukup menyita perhatian publik.
Sementara itu pihak keluarga berharap otopsi ulang yang juga melibatkan pihak eksternal dari kepolisian.
Di antara dari Komnas HAM, Kompolnas, dan juga Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia.
Akan membuat kasus ini menjadi terang benderang dan menjawab segala kejanggalan yang mereka rasakan.